Siapkan perut Anda untuk dibuat begah.
Karena saya akan mengajak makan sepuasnya dengan budget semurahnya.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk makan sepuasnya hidangan favorit masyarakat sejuta umat.
Berdiri sejak 2019, kedai yang berlokasi di Kota Bogor ini menyajikan konsep all you can eat menu bakso hanya dengan membayar Rp25.000 saja.
Anda tidak salah dengar, dengan harga yang murah meriah, pengunjung sudah bisa menikmati beragam topping bakso seperti ceker, tahu bakso, otak-otak, hingga iga bakar.
Makin banyak pilihan, saya jadi makin bingung mau sikat yang mana duluan nih.
Hehe. Pilihan saya jatuh kepada bakso bertopping iga bakar.
Syarat untuk menikmati menu all you can eat di sini, satu porsi bakso hanya berlaku untuk satu orang saja dan hanya berlaku satu kali pengambilan.
Kalau dibilang rugi, ya ada lah keuntungannya dikit lah, nggak banyak. Iya.
Awalnya dengan temanya bersedekah.
Tidak adanya batasan waktu untuk makan sepuasnya.
kedai ini membuat kedai ini menjadi keuntungan yang sangat menarik

Bahkan Anda harus rela mengantri panjang untuk bisa menikmati bakso all you can eat ini.
Alhamdulillah karena dari rasa baksonya baik, bagus, terutama tulang iga bakarnya yang luar biasa.
Jadi yang menarik itu adalah iga bakarnya nih. Empuk banget, terus bumbu barbeque-nya itu meresap banget, jadi baksonya dapat banyak.
Ini worth it banget sih. Mantep lah.
Puas menikmati bakso sepuasnya?
Saatnya saya mengajak Anda bergeser ke kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara untuk menyantap sepuasnya menu hidangan khas kota Palembang, Sumatera Selatan, yakni pempek.
Beragam jenis pempek tersedia di sini, mulai dari lenjer, adaan, kulit, hingga kapal selam.
Selain itu, Anda juga bisa sepuasnya menikmati hidangan khas Palembang lainnya, yakni laksa dan tekwan.
Covid udah mereda 2 tahun, omset kita kan down karena orang pada makan di luar semua.
Makanya kita beraniin buat konsep all you can eat pempek ini agar pabrik kita di Palembang pun running.
Dengan harga mulai dari Rp69.000, Anda bisa menikmati sensasi makan pempek sepuasnya.
Namun pengunjung tetap dibatasi waktu makan selama 45 menit saja.
Maka akan dikenakan denda sesuai dengan jumlah sisa makanan.
Dari medsos, di TikTok kayak gitulah. Oke sih, oke sih.
Aku ini loh yang pempek kulit. Aku suka banget garing-garing kayak gitu.
Jujur nih, dari semua jenis pempek kemudian laksa ini kalau disuruh milih saya bingung.
Tapi yang paling favorit saya adalah pempek kulit ini nih.
Nih saya akan nunjukin Anda, tuh tipis banget terus.
Tapi ingat ya, untuk menyantap menu makanan sepuasnya.
Tetap sesuaikan porsi dengan kesanggupan Anda.
Karena segala sesuatu yang berlebihan, apalagi mubazir itu tidak baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.